Sudah berapa kali saya bilang.
Jangan pernah dekat-dekat istri saya.
Aku masih di.
Makasih loh, Tante.
Makasih banyak lah, Tante.
Jadinya ada teman curhat.
Kalau kamu ada masalah.
Akan siap sedia.
Setiap masalah dalam kehidupan.
Pasti akan selalu ada.
Kamu harus tetap semangat.
Pulanglah.
Aduh.
tante kesini ngapain tante
tante kesini ngapain tante
tante kesini ngapain tante
Sekarang dia lagi beli roti coklat.
Kamu mau nunggu?
Nanti tante bisa kenalin sama cucu tante.
Gak usah, nanti aja.
Cry.
Hati-hati ya di jalan ya.
Andin begitu tulus dan sangat tahu tata krama.
Seandainya Al punya istri seperti Andin.
Pasti sangat damai rasanya.
Kita ketemu lagi.
Apakah ini yang dinamakan jodoh, Mas?
Saya di sini diminta Pak Al untuk.
Baju dan jasnya.
Oh, tenang, Mas.
Kiki kan upload foto kita berdua tuh.
Tuh, lihat deh, Mas.
Yang nge-like banyak banget, Mas.
Itu 12.
Mas Randy jangan lupa dong.
Mas Al di mana?
Saya kurang tahu, Bu.
Saya ke sini cuma diminta Pak Al untuk.
Mengambil beberapa baju dan jasnya.
Ya udah, saya siapin dulu ya.
Mas Al kenapa?
Apa?
Kok minta diambilin baju?
Dia mau ke mana?
Saya kurang tahu.
Sorry ya, lama nunggu ya.
Sini, sini, sini.
kamu gak lama nunggu kan ya
Sorry ya, tante ngajakin Reina jalan-jalan.
Enggak kok, Tante.
Ini aku bawain kue buat Tante.
Semoga tante suka ya.
Look what Tante Michi have.
Pegangin dulu deh.
Tadi kamu ketemu Al nggak?
Iya, tadi aku sih sempat ketemu sebentar.
Tante, terus dia pergi.
Sama siapa mbak perginya?
Tadi sih sendiri, Sus.
Berarti Pak Bos masih berantem nih sama Andin.
Oh, enggak ada siapa-siapa, Bu.
Kan tadi kita ninggalin Pak Bos sendirian di sini.
Saya bingung aja pergi gitu tiba-tiba.
Taruh kuenya di situ ya.
Iya, saya ke dalam dulu ya.
Eh, Michi, tante tuh lagi mikir deh, kayaknya El sedang ada masalah.
Aku juga yakin dia lagi ada masalah.
Apa ini ada hubungannya sama perempuan tadi?
Sama-sama cantik. Tante pergi dulu ya.
Tante aku pamit dulu ya.
Hati-hati ya.
Maaf kalau aku lancang, tapi kalau nggak salah dengar tadi Papa bilang Andin berantem dengan Al.
Itu cuma dugaan papa aja. Tadi suaranya kayak habis nangis soalnya.
Jadi papa ngira-ngira ya bisa berantem kali sama Al.
Sebenarnya sih Pak kemarin.
Waktu aku sama mama.
Al sama perempuan lain, Pak. Sebenarnya sih, Pak, kemarin.
Ya mungkin itu teman sekolahnya atau apalah.
Ya, bisa jadi kan.
Gak usah kita tarik kesimpulan macam macam dulu aja.
Kita berpikiran positif aja dulu.
Papa mau siap-siap.
Semuanya udah beres, jadi kita bisa pulang sekarang.
udah ada apaan sih
kok bisa sampai berantem gitu
udah dulu ya
laki lo kagak dimari
Mas Al masih marah.
Sama gue. Sebenarnya ada apaan sih? Kok bisa sampai
untuk ngambil baju bajunya mas al
Pak Bos minta dibawain baju.
Berarti kan Pak Bos bakal gak pulang lagi dong.
Akhirnya sampai juga di rumah.
Oh ya, Pak.
Makasih ya Nino, Elsa udah anterin papa ke sini.
Pokoknya untuk sekarang ini papa harus benar-benar istirahat ya.
Iya, Papa juga akan istirahat dulu kok di rumah.
Karena restoran untuk sementara waktu Andin yang urus, ya kan, Pak?
Untuk sementara waktu.
Oh, jadi sekarang Andin yang urus restoran papa.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya, Pak.
Makasih banyak, Nino.
makasih ya sayang
Ya, Elsa. Yuk, hati di jalan ya.
Aku sama sekali masih nggak ngerti.
Kenapa Andin malah pakai binti namaku buat Nindi?
Kan itu anaknya Roy.
Harusnya Nindi binti Roy.
Kok kamu diem aja sih?
Selama ini Andin selalu aja bilang dia nggak pernah selingkuh.
Gimana kalau ternyata benar?
Andin tidak pernah selingkuh.
Panti asuhan yang kamu serahkan anaknya Andin waktu itu.
Ya pengen tahu aja.
Aku lupa sayang, kan udah lama banget.
Ya bisa jadi kan.
Dia ngajak ngomong kamu terus.
Kamu dicuci otaknya lagi dan bilang kalau anak itu anak kamu.
Padahal kan itu bukan.
Yaudah, yaudah, gak usah dibahas.
Kenapa tiba-tiba Nino tanya soal panti ya?
Bisa gawat nih kalau dia tahu.
Kalau anak yang gue buang itu sebenarnya anak kandung Nino.
Ini jas Bapak dan beberapa baju Bapak.
Tadi Bu Andin sendiri yang menyiapkan semuanya, Pak.
Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa.
Aku merindukanmu, Mas. Ada apa, Pak? Pak? Enggak apa-apa. Kau bisa keluar.
Tiara Bunda, ada yang bisa saya bantu? Iya, Bu. Ada yang ingin saya tanyakan. Dengan siapa saya bicara, Bu? Saya Nur. Iya, Bu Nur.
Apa yang mau ditanyakan ya, Bu?
Jadi begini, Bu.
Dulu saya pernah menitipkan.
Pada tanggal 3 Desember 2017.
Gimana ya kabar anak itu sekarang?
Kamu udah pulang, sayang?
Iya Ma, tadi aku diantar Nino.
Gimana keadaan papa kamu?
Udah lebih baik sekarang.
Mumpung kamu di rumah.
Mama udah masakin buat kamu, kita makan bareng ya.
Nanti aja deh gue teleponnya.
Kan gue baru baikan sama Nino.
Jadi gue harus baik-baikin mamanya.
Kenapa sih, Al?
Kenapa nggak konsentrasi sih?
Pa, kita ke restoran ke Opa ya.
Kalau gue ke sana gue ketemu Andin dong.
Kan gue lagi ngindarin dia.
Kok gitu, Pa?
Iya, papa banyak kerjaan, papa lagi sibuk.
Yaudah, yaudah kita ke sana ya.
Papa suruh Om Randy.
Kamu siap-siap ya.
Siap-siap dulu sama Ncus itu ya.
Asik, makasih ya, Pa.
Semoga rencana gue berhasil.
Semoga juga Andin sama Pak Bos udah gak berantem lagi.
Dengan perantara Rena.
Nindi, anaknya Andin. Tadinya.
Nama itu ya berarti.
Bahwa Nindi adalah anaknya Andin dan Nino.
Udah lah, gak usah dipermasalahkan lah.
Anak itu juga udah meninggal.
Papa nggak tahu.
Anak itu masih hidup, Pak.
Elsa membuangnya ke panti asuhan.
Terus sama Pak Bos.
Kan belakangan ini Pak Bos.
Lagi sibuk-sibuknya, Bu.
Yaudah kalau gitu ya.
Titip Rena, Randy.
Jagain Rena ya.
Baik, Bu, siap.
Ngapain dia sama Andin?
Mas, aku gak mau ada salah paham loh ya.
Kalau misalkan kamu mau bicara sama aku, Mas.
Setidaknya ada suami aku.
Jangan di tempat seperti ini, Mas.
Kayaknya udah gak ada yang harus kita bicarain lagi deh.
Tentang anak kamu.
Aku mau nanya soal.
Sudah berapa kali saya bilang.
Jangan pernah dekat-dekat istri saya.
Aku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi yakin.
itu mama cepetan
Mama tangannya lagi sakit ya, sebentar ya.
Pa, jagain mama, Pa.
Papa jagain mama.
Bawa Mirna sama Rena pulang ke rumah ya.
Saya mau ngantar Andin ke rumah sakit soalnya.
Tangannya kena luka bakar.
Din, cepet baik ya.
Makasih, Pak Randy.
Itu kenapa ada Panino juga di mari?
Apa jangan-jangan dia habis nemuin Andin ya?
Sepertinya terluka ketika aku nanya soal itu.
Tapi kenapa, Andin?
Setelah 4 tahun lamanya, kamu masih aja membantah kalau kamu gak selingkuh dengan Roy.
Maksud kamu apa sih, Mas?
Kenapa kamu gak mau ngakuin kalau misalkan itu anak kita?
Kamu itu udah selingkuh dari aku.
Dan yang pasti itu bukan anak.
kita tes dulu pak ren
kita tes dulu pak ren

Andai aja aku bisa ketemu dengan anak itu.
Aku akan lakukan tes DNA.
Dan membuktikan semuanya biar semuanya.
Sekali lagi makasih ya, Mas.
Padahal gue mau jauhin Andin.
Tapi kok lihat dia kayak gini.
Gue tetap jadi gak tega ya.
Kok sendirian aja?
Enggak, berduaan kok sama sapu.
Waduh, sama sapu.
Berdua tuh ibarat Pak Bos sama Bu Bos.
Uya sebut kalimat, Kiki sebut kata pertama.
Nggak pakai lama.
Ayo coba sekarang. Oke. Ayo.
Ada gula, ada semut. Ada.
Mau jadi pacar Uya?
Alhamdulillah. Makasih, makasih Ayang Kiki.
Makasih buat apa?
Itu tadi Ayang Kiki.
Jadi pacar Uya.
Bro, rumah ini.
Cuma dijaga satpam satu.
Sama pembantu satu.
Oke, terus gimana rencana kita?
Heh, nggak bisa. Itu namanya jebakan Batman.
Kan tadi pertanyaannya gitu.
Kamu bilang pernyataan aku kata pertama, kan itu kata pertamanya.
Iya, betul kan?
Hati Kiki ini sudah dipakai.
Patenkan untuk Mas Randyku sayang.
Gak bisa beralih ke lain hati.
Jadi jangan kau berharap bisa mendapatkan hatiku.
Permisi, pacaran nih sama sapu.
Pacaran sama siapa?
Gak apa-apa, saya yang pegang. Udah masuk aja.
Ada yang salah?
Esa sayang, kamu gak usah beresin, biar mama aja.
Kamu kan lagi hamil.
Udah duduk aja ya.
Kamu baik banget deh.
Beresin dulu ya.
Mama baru tahu.
Kalau ternyata makam anaknya Andin.
itu sudah berubah
Itu nama belakangnya pakai namanya Nino.
Papa dikirimin fotonya sama Andin.
Jadi namanya itu.
Terus Nino udah tahu belum, Ma?
Mama gak tahu deh.
Tapi tadi kan kita tinggalin mereka.
Untuk bayar bill rumah sakit.
Mama rasa jangan-jangan mereka udah ngobrol ya.
Apa nama panti asuhan yang kamu serahkan anaknya Andin waktu itu?
Ya pengen tahu aja.
Aku lupa sayang, kan udah lama banget.
Nino pasti udah tahu soal makam.
Makanya Nino tadi tanya soal anak itu.
Kalau anak itu memang anaknya.
Enggak, enggak.
Mah, aku tutup dulu ya teleponnya.
Nanti aku telepon lagi mama ya.
Gue telepon Mbak Andin deh.
Sampai jumpa.